Pernikahan Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman dengan adik Presiden Joko Widodo Idayati hari ini digelar di Solo, Jawa Tengah.
Seluruh pejabat tinggi negara tampak hadir di Gedung Graha Sababwana, lokasi akad dan resepsi pernikahan.
Tamu undangan mulai berdatangan di Graha Sababwana, Jalan Letjen Suprapto, Solo sejak pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Hadir Presiden Joko Widodo sebagai wali nikah, Wakil Presiden Ma'ruf Amin sebagai saksi mempelai wanita.
Dan Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa sebagai saksi mempelai pria.
Akad nikah digelar pada pukul 9 pagi dan dilanjutkan resepsi dengan pengamanan serta protokol kesehatan ketat.
Dan kita pantau situasi terkini dari sana, ada produser lapangan CNN Indonesia Tika Bremau di Solo, Jawa Tengah.
Selamat siang, Tika, menarik untuk dicermati bagaimana pernikahan Ketua MK Anwar Usman dengan adiknya Presiden Jokowi.
Kita ingin tahu situasi yang berlangsung saat ini seperti apa, apakah kemudian juga banyak pejabat-pejabat atau tokoh politik yang hadir pada pernikahan adik presiden hari ini, Tika?
Selamat siang Ferdi. Memang benar bahwa prosesi pernikahan Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman dengan adik dari Presiden Joko Widodo.
Idayati ini tengah berlangsung di dalam gedung Graha Sababwana yang terletak di Jalan Letjen Suprapto, Solo.
Dan memang akad nikahnya sendiri telah dilaksanakan sejak pukul 9 pagi tadi, dan nanti setelah akad nikah ini selesai akan langsung dilanjutkan dengan prosesi resepsi pernikahan.
Yang nantinya akan digelar dari pukul 12 siang hingga pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Adapun dalam pernikahan ini.
Presiden Joko Widodo menjadi wali nikah kedua mempelai. Kemudian untuk Wakil Presiden RI Ma'ruf Amin ini menjadi saksi dari mempelai wanita.
Dan Panglima TNI Andika Perkasa ini akan menjadi saksi dari mempelai pria seperti itu.
Nah, kalau kita melihat pengamanan di sekitar lokasi gedung pernikahan Graha Sababwana yang terletak di Solo ini memang cukup ketat.
Karena selain dihadiri
Oleh Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Ini juga dihadiri oleh sejumlah pejabat tinggi negara.
Tadi kami melihat sejak pagi tadi jajaran Menteri Kabinet Indonesia Maju, ini ada Luhut Binsar Panjaitan,
Ada Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, ada Mendagri Tito Karnavian.
Hingga Panglima TNI Andika Perkasa yang menjadi saksi dari mempelai pria.
Kemudian ada Kapolri Listio Sigit dan juga pejabat-pejabat lainnya.
Lalu ada Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo ini juga telah hadir di Graha Sabha Buana untuk mengikuti proses akad nikah.
Dan juga resepsi dari Ketua MK Anwar Usman dengan adik dari Presiden Joko Widodo yaitu Idayati.
Untuk itu pengamanan di sekitar area ring 1 ini sendiri ini cukup ketat.
Dari Polres Surakarta, Ferdi, menyiapkan ada sejumlah personil gabungan sekitar 1.364.
Personil gabungan baik dari polisi, TNI, Satpol PP, serta Dinas Perhubungan Surakarta.
Seperti itu untuk memastikan kelancaran arus lalu lintas di sekitar Geraha Sababwana.
Sejumlah rekayasa lalu lintas ini juga dilakukan di sekitar kawasan Solo seperti itu.
Kalau kita melihat ini untuk Jalan Letjen Suprapto ini sendiri diberlakukan satu jalur atau one way.
Ini kendaraan yang bisa melintasi di
Jalan Letjen Suprapto ini sendiri hanya merupakan kendaraan dari tamu undangan saja.
Dan memang telah dilakukan satu arah dari simpang 4 Warung Makan Sate Dahlan hingga ke arah utara, yaitu simpang Masjid Mujahidin.
Dan memang kendaraan lain yang akan melintas di depan Graha Sababwana ini sendiri juga dialihkan ke Jalan Ki Mangun Sarkoso dan Gang Dalam Sumber.
Nah, penting digarisbawahi bahwa untuk acara pernikahan
Pada hari ini di Graha Sababwana ini berlangsung ketat protokol kesehatan.
Kalau kita melihat kapasitas gedung Graha Sababwana untuk kondisi normal sendiri ini bisa mencapai atau bisa menampung sekitar maksimal 2.000 tamu undangan atau 2.000 orang.
Namun untuk pernikahan pada hari ini, ini yang dapat menghadiri hanya sekitar 200 orang tamu undangan saja.
Memang untuk nanti proses berikutnya yaitu resepsi akan lebih dilonggarkan.
Namun tetap terbatas karena tamu undangan yang hadir di Graha Sababwana ini sendiri juga wajib menunjukkan barcode seperti itu.
Barcode yang telah disediakan oleh panitia atau WO sebelum masuk ke dalam ruangan akad dan juga resepsi.
Kemudian para tamu undangan sebelum memasuki gedung pun harus diwajibkan melakukan swab antigen terlebih dahulu.
Nah, Ferdi, menarik juga dilihat untuk budaya.
Atau dekorasi yang ada di dalam gedung Graha Sababwana.
Kalau kami melihat kemarin sempat memasuki area gedung ini sebelum disterilkan.
Ini kental dengan suasana budaya Jawa seperti itu.
Ini ada terdapat janur, kemudian ada panggung yang berbentuk limasan.
Ini limasan ini merupakan rumah tradisional dari masyarakat Jawa.
Kemudian ada wayang gunungan, lalu di sisi kanan dan di sisi kiri juga terdapat suasana malam.
Kain hitam seperti itu, namun dihiasi dengan pernak pernik lampu hias seperti itu.
Dan diiringi juga musik gamelan yang merdu.
Dan memang untuk busana pernikahan ini juga menggunakan adat Jawa.
Untuk pengantin pria ini menggunakan beskap sikepan.
Ini merupakan baju yang berbentuk jas dan bagian lehernya ini ditutup atau tertutup dengan kancing yang berada di bagian tengah.
Ini merupakan baju atau busana.
Adat Jawa.
Begitu juga dengan mempelai wanita yang menggunakan kebaya seperti itu.
Dan untuk cateringnya sendiri memang menu-menunya juga disediakan.
Ada beberapa menu yang khas Jawa.
Juga ini dari catering Chilipari yang merupakan milik putra dari Presiden Joko Widodo yaitu Kaesang.
Sebelumnya catering ini milik dari Gibran Rakabuming.
Namun kemudian diserahkan ke Kaisang setelah Gibran ini menjadi wali kota Solo.
Dan memang Ferdi, saat ini proses akad nikah masih terus berjalan di dalam gedung.
Dan nanti akan dilanjutkan resepsi dari pukul 12 dan akan berakhir nanti sekitar pukul 15 sore waktu Indonesia Barat.
Ika, kabarnya jamuan juga sistemnya take away ya.
Begitu ya, kalau tidak salah.
Ya, benar sekali, ini sistemnya tidak digelar makan atau jamuan dine-in.
Makan di tempat seperti itu, hanya berbentuk hampers dari catering yang tadi disebutkan.
Chilipari ini merupakan catering milik putra Presiden Joko Widodo yaitu Kaesang yang sebelumnya dimiliki oleh Gibran.
Dan memang untuk hampersnya sendiri ini juga bernuansa Jawa seperti itu.
Tidak berbeda dengan nuansa dekorasi yang kental dengan adat budaya Jawa yang ada di dalam Graha Sababwana.
Seperti itu, Ferdi.
Oke, baik.
Produser lapangan CNN Indonesia Tika Beremau dari Solo, Jawa Tengah.